Mulai hari ini, mulai malam ini.
Irjen Pol Ferdy Sambo.
Sebagai Kadif Propam.
Kita nonaktifkan dan kemudian.
Jabatan saya serahkan kepada.
Pak Wakapolri.